Kalau misalkan ada apa-apa bisa hubungi saya langsung di situ.
Kebetulan saya buru-buru.
Saya masih ada meeting lagi, Pak.
Jadi saya harus langsung pergi lagi.
terima kasih pak
Roman terbukti tidak bersalah.
Dan ini kebetulan HP-nya ketinggalan.
Karena tadi dia buru-buru perginya.
Anak saya tidak bersalah, Pak.
Sudah dibebaskan dia.
Terima kasih ya, Pak.
Si Roman tidak bersalah, Mak.
Sudah dibebaskan dia.
Alhamdulillah ya Allah, terima kasih.
Bapak sih, Bapak tak mau dengar ucapan Mama.
Bapak tak percaya kalau Roman itu tak salah.
Sekarang Roman dibebaskan.
Kita mau tinggalkan dia.
Gimana sih, Pak?
Siapa juga yang mau tinggalkan dia?
Sebentar, jangan jalan dulu. Kami mau turun.
Bapak gak jadi ke Medan?
Tak jadilah kami mau ke sekolah anak kami.
Iya, sebentar, Pak. Ah.
Terus mama sama bapak sudah pergi.
Bapak sama mama gak jadi lihat aku bawa penghargaan dari sekolah.
Maafin aku, Pak.
Ayo cepatlah.
Tak usahlah bapak yang pegang aku.
Mama kesal sama bapak.
Kenapa juga kau harus kesal sama aku?
Ini semua gara-gara bapak.
Sekarang Roman sakit hati.
Kita pun buang uang untuk beli tiket.
Berkali-kali. Ah, sudahlah.
Jangan kau masalahkan terus.

Aman. Apa? Oh, damaimu.
Kau rengkuh aku dalam kasih.
Maafkan Bapak.
Karena sudah tak percaya padamu.
Kau setangguh beruang.
Sekeras batu karang.
Kau sering buatku takut.
Damai.
Kau buat hatiku
Yud.
Sekejap kau telah menyatukan retak.
Menyulam hati yang luluh lantak.
Hei, kenapa dia?
Diam saja kau.
kau mencari hatiku
Maafkan Bapak.
Pak Muin. Pak.
kenapa diam saja kawan
Bapak. Alhamdulillah.
Ya Allah. Mama.
Senang lihat.
Kalian begini?
Aku.

Tujuan hidup.
Acara penghargaannya.
Mama sama bapak jadi ke sekolah atau pulang?
Hei, kau bicara apa, Man?
Kita pastilah datang.
Kau pikir buat apa kami turun dari bus dan buang-buang ongkos?
Kalau Bapak tak beli tiket dua kali.
Tak akan buang-buang ongkos tadi.
Sudahlah, jangan kau bahas-bahas lagi soal itu.
Sudah, sudah, Mak.
Eh, tunggu.
Naik apalah kita?
Mama sama bapak tetap naik motor aku saja.
Nanti tinggal aku cari ojek lah, gampang.
Saya akan cari pemain musik baru untuk kafe kita.
Aku tadi nabrak orang.
Tak apa-apa kau.
tak apa tak apa
Ada apa, Pak? Pak, nggak apa-apa.
Aku tak.
Saya tadi berkendara sambil nelfon.
Kalian semua nggak kenapa-napa kan?
Ah, lain kali kalau kau mau bertelepon.
Janganlah kau bawa mobil.
Kalau tadi kami sampai tertabrak.
Masuk penjara lah kau.
Kita gak apa-apa kok.
Syukurlah kalau begitu.
Ini kartu nama saya.
kalau misalkan ada apa apa bisa hubungi saya langsung di sini
Kebetulan saya buru-buru.
Saya masih ada meeting lagi, Pak.
Jadi saya harus langsung pergi lagi.
Nggak dapet, Pak.
Motornya satu, orangnya tiga nih.
Pasti butuh tumpangan.
Buat tambah dulu atau aja lah.
Good afternoon.
Gua tahu pasti tujuan lu ke mana.
Rumah sakit kan lo?
Apaan sih enggak ke rumah sakit.
Bapak Ibu ini siapa ya?
Bapak Ibu ini apa mau naik ojek saya?
Kalau mau naik ojek Bang Gokil, punya surat-suratnya yang lengkap.
Antri di belakang, Pak.
Ini mama sama bapak gue.
Mereka baru nyampe dari Medan.
Bapak lu dari Medan?
Oh, ini bapak lu, bapak lu ini.
Iya, jadi mama sama bapak gue mau naik motor gue.
Kan kebetulan nih ada lo.
Anterin gue ke kosan gue dulu, baru kita ke sekolah SMA 712.
Eh, sebentar, sebentar.
Kalau sampai jatuh anakku, kupecahkan motor kau.

Dia takut sama bapak.
Bapak lu ngeri. Bareng-bareng. Ngeri, banyak keriput.
Gitu dong.
Pak, ikutin aku di belakang.
Kok fotonya gak berubah-berubah sih?
Kan Sisi gak rela kalau Yayang Roman foto mesra-mesraan sama Bella.
Kok Roman malah pasang foto sama Bella sih?
Kok gak sama gue?